Sejumlah lokasi di Jakarta terendam banjir dengan ketinggian bervariasi pada Jumat pagi.
Sejumlah warga yang hendak beraktivitas terpaksa menggunakan rakit untuk melakukan kegiatan di luar rumah.
Banjir merendam ratusan permukiman warga di Cawang, Jakarta Timur pada Jumat pagi.
Ketinggian banjir berkisar 1 hingga 2 meter.
Sejumlah warga yang hendak beraktivitas harus menerobos banjir dengan menggunakan rakit yang dibuat secara swadaya.
Seorang ibu yang membawa anak balita turut dievakuasi warga menggunakan rakit.
Bila air terus meninggi, warga akan membangun posko pengungsian dan dapur umum untuk menampung warga yang rumahnya terendam banjir.
Banjir setinggi 1,5 meter melanda permukiman warga di Jalan Ciliwung, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ratusan rumah terendam banjir sehingga aktivitas warga terganggu.
Warga yang hendak keluar rumah terpaksa menerobos banjir.
Menurut salah satu petugas UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Timur,
Banjir yang terjadi sejak pagi disebabkan oleh kiriman air dari kawasan Bogor, Jawa Barat.
Jam 9 malam itu dari Kampung Lampa udah 220. Jadi
Ini luber-lubernya jam 5 lewat 10.
Sejumlah warga masih bertahan di lantai dua rumah mereka.
Para warga baru akan mengungsi jika banjir sudah naik ke lantai 2 rumah mereka.
Warga berharap pemerintah Provinsi DKI Jakarta dapat menangani masalah banjir yang tak kunjung usai.
Permukiman warga di Cililitan Kecil, Jakarta Timur pada Jumat pagi juga terendam air hingga 1 meter.
Banjir terjadi karena Sungai Ciliwung meluap.
Setelah hujan terus turun.
Di Bogor sejak kemarin.
Warga pun terpaksa mengungsi ke tempat yang lebih aman dengan membawa barang berharganya.
Kenapa mengungsi dari semalam?
Kan beberes dulu.
Beres dulu. Iya. Tapi emang sebelumnya udah di Udah.
Dari malam jam 9-an udah.
Meski sudah mendapat kabar tentang adanya air kiriman sejak malam hari.
Warga baru mengungsi pagi hari lantaran harus memindahkan barang ke lantai 2.
Wilayah ini sering terkena banjir.
Saat air kiriman dari Bogor datang lantaran tanggul kali yang rendah.
Warga berharap pemerintah mengatasi masalah banjir yang sudah sangat mengganggu warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.